Tante hari ini mau nemenin aku sama Fadil.
Iya, memangnya kenapa?
Gak apa-apa, Tante.
Enggak, aku pikir tante cuma mau ngajak aku makan siang aja.
Oh, Alena, memang kan dari awal Tante niat mau ketemuin kamu sama Fadil.
Jadi kamu harus ketemu sama Fadil ya.
Kalau nggak tante pesen minum aja dulu kali ya.
Selamat siang, Pak.
Buat berapa orang?
Ya ampun, Kamila sama Fadil foto prewedding.
Wah, berarti mereka benar-benar serius nikahnya, Do.
Nih, foto prewedding kalian.
Ini foto yang kemarin, Mila.
Dua, tiga. Mila, Mama.
Ingin sekali melihat.

Kamu tuh apa-apaan sih?
Foto ini kamu minta dikirim ke rumah.
Kamu tahu kan Tante Ambar tuh bakal marah.
Aku tuh bingung deh sama kamu.
Kamu tuh gak punya perasaan ya?
Kamu cuma mentingin Kamila.
Kamu nggak mentingin mama kamu.
Permintaan terakhir Mama.
Sebelum Mama pergi.
Mama belum sempat lihat hasilnya.
Oh, gitu ya.
Ada pasien yang nungguin aku.
Pergi aja nggak apa-apa.
Mila baik-baik aja kok di sini.
Sekarang Kak Fadil pergi, Ki.
Pasiennya udah nungguin.
Jangan lupa makan ya.
Tante, tante, tante, ayo cepetan keluar.
Ngapain Tante keluar?
Suruh ngeliatin Kamila sama Fadil.
Atau kamu sama Edo?
Tante nggak mau keluar.
Tante.
Akan nyesel kalau ketinggalan berita yang paling heboh hari ini.
Berita apa lagi sih, Ndi?
Tadi ada orang yang nganterin barang buat Fadil dan Kamila.
Tante tahu nggak barangnya apa?
Foto preweddingnya Kamila sama Fadil.
Ya ampun, Tante, fotonya tuh mesra banget.
Mereka berdua udah bikin foto prewedding.
Tante aja ketinggalan info dari anaknya sendiri.
Ya ampun, Tante.
Ini tuh nggak bisa dibiarin.
Keterlaluan.
kenapa semuanya terjadi secepat ini
Kenapa semuanya terjadi?

Saya juga tidak tahu.
Kenapa kamu begitu cepat melakukan semua itu?
Kamu benar-benar keterlaluan, Kamila.
Di saat ibu kamu sedang sakit dan sekarat.
Kamu masih bisa meneruskan niat licik kamu untuk menggaet Fadil.
Kamu nggak usah belaga pilon deh, Kamila.
Kamu sengaja kan?
Sengaja membuat foto ini?

Dan menepati janji untuk menikahi kamu.
Dan kamu melibatkan ibu kamu yang sedang sakit.
Kamu tahu Fadil itu nggak bisa melihat orang yang lemah.
Dan dengan foto ini,
Dia tidak akan lari dan dia akan menepati janjinya.
Masya Allah, Tante.
Saya sama sekali nggak punya niat seperti itu, Tante.
Kamu nggak usah terus-menerus membela diri kamu.
Karena semakin hari,
Saya semakin tahu siapa kamu.
Memang saya udah kecolongan, Kamila.
Silahkan kamu melihat sepuas-puasnya.
Dan tidak akan pernah bisa merasakannya.
Karena sampai kapan?
Saya tidak akan pernah merestui Fadil menikah dengan kamu.
Kamu
tidak akan pernah
tidak akan pernah

kamu udah ingat
tidak akan sampai
dan mau mau
kamu sudah bisa
Siapa yang membawa surat izin sakit Farah waktu itu ke sini?
Katanya sih, Pak, anaknya.
Dan dari mana kamu bisa tahu kalau itu benar anaknya Farah?
Dari perempuan itu, Pak.
Dia bilang kalau dia itu anaknya Bu Farah.
Ya sudah, kamu boleh keluar. Baik, Pak. Permisi, Pak. Ya.
Apa benar Farah punya anak?
Saya sudah menggugurkannya.
Sesuai dengan keinginan ibu kamu, kan?
Apa Farah bohong tentang hal itu?
Berarti dia tidak menggugurkan kandungannya.
Aku memiliki anak dari Farah.
Bagaimana cara aku mencari tahu siapa anakku yang sebenarnya?
Di mana aku harus mencari dia?
Sekarang juga Mama mau ketemu sama kamu.
Ya ampun, Ma.
Ada apa lagi sih, Ma?
Udah kamu datang dulu aja deh.
Nanti juga kamu tahu kok.
Hari ini Fadil benar-benar sibuk.
Kayaknya Fadil nggak bisa temui Mama deh.
Fadil, kamu kenapa sih selalu membantah Mama?
Kamu mau jadi anak durhaka?
Bukannya gitu, Fadil.
Fadil temui Mama.
Mama di mana?
Di Cafe Black Pepper jam makan siang.
Pokoknya kamu harus datang ya, Van.
Mama tidak mau terima alasan apa pun dari kamu.
Dan Mama nggak mau bicara lagi sama kamu.
Kalau kamu nggak datang.
Ada apa lagi sih?
Karena masalah foto itu?
Udah pesen makanan?
Tante mau pesen?
Tante tunggu Fadil aja deh.
Tante hari ini mau nemenin aku sama Fadil.
Iya, memangnya kenapa?
Tante cuma mau ngajak aku makan siang aja.
Memang kan dari awal.
Tante niat mau ketemuin kamu sama Fadil.
Jadi kamu harus ketemu sama Fadil ya.
Kalau nggak tante pesen minum aja dulu kali ya.
Buat berapa orang? Satu.
ya ampun tante
Juga. Sini.
Kamu kagum ya ngeliat Alena cantik.
Ayo dong kenalan, kok diem aja?
Ya ampun.
Mama lupa, Mama ada janji lagi.
Mama harus pergi.
Ya, Mama tinggal dulu ya sayang ya.
Mudah-mudahan Fadil menyukai Alena.
Seperti aku menyukai Alena.
Kamu gak kenapa-napa kan?
Kamu baik-baik aja kan?
Aku baik-baik aja, Len.
Mama kamu benar-benar gak ngenalin kamu sebagai Tovan.
Tapi sebagai Fadil.
Sekarang kamu tahu.
Kenapa aku begitu berambisi?
Ingin lebih baik daripada Fadil.
Mama di mana sekarang?
Mama ada di mana segala. Udah, kamu diem-diem aja di situ. Mama nggak ganggu kok, ya? Ma, ma.
Gimana?
aduh udah deh
Bela-belain ke sini. Udahlah, mendingan.
Balik ke klinik aja.

udah dibela belain kesini